Selain megahnya Gunung Rinjani, keindahan bawah laut Pulau Lombok tidak perlu diragukan lagi.
Anita Mae akan mengajak Anda melihat indahnya Gunung Rinjani, mengamati konservasi bawah laut Gili Meno,
Dan menikmati lezatnya hidangan laut khas Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Lombok itu ada beberapa spot favorit yang menjadi incaran wisatawan untuk menikmati keindahannya. Ada Bukit Pergasingan, ada Bukit Nanggi, dan salah satunya tempat saya berdiri sekarang
Adalah Taman Wisata Pusuk Sembalun. Kali ini saya akan mengajak Anda semuanya untuk mengeksplorasi keindahan dari kaki Gunung Rinjani.
Sekitar 4 jam dari kota Mataram, Lombok Barat, Anda bisa menikmati sejuknya udara pegunungan di Desa Sembalun, Lombok Timur.
Bagi yang suka pemandangan gunung tapi enggan hiking, ini wisata yang cocok.
lombok pulau lombok
Salah satu kegiatan.
Yang asyik dilakukan di sini adalah menikmati stroberi langsung dari pohonnya.
Harganya cukup murah, tergantung banyaknya stroberi yang terkumpul.
Untuk satu kotak kecil, harganya Rp10.000 saja.
Nah, ini dia kegiatan yang seru dilakuin sama keluarga kalau lagi ada di kawasan wisata Sembalun.
Petik buah stroberi langsung di pohonnya.
Sama keluarga tentunya ya.
Lihat nih, buah stroberinya gede-gede banget ya.
Lima dapet yang besar. Wow.
Wow, dapet yang besar.
Aku juga dapet.
Hasilnya banyak juga loh di sini.
Coba kasih lihat.
Kita cobain yuk.
Udah dimakan sama adek.
Manis atau
Selain sebagai tempat wisata, Desa Sembalun juga menjadi titik keberangkatan para pendaki Rinjani.
Nah, pelestarian alam tidak hanya dilakukan di daratan, bawah laut pun juga harus diperhatikan.
Yuk kita ke Gili Trawangan.
Mengeksplorasi keindahan Gili emang paling pas dilakukan dengan cara bersepeda seperti ini.
Karena Gili Trawangan ini terkenal dengan bebas polusi, nggak ada kendaraan bermotor di sini.
Jadi bersepeda, menikmati udara segar dan juga pemandangan yang bagus banget.
Ada beberapa aturan yang diterapkan di Gili Trawangan dan dua gili lainnya, yaitu tidak boleh ada kendaraan bermotor, kecuali sepeda dan alat transportasi tradisional yang disebut cidomo.

Berbagai upaya pelestarian alam juga dilakukan.
Salah satunya adalah larangan membangun tepat di pinggir pantai.
Kita preparation dulu.

Juga ya. Spot pertama adalah Fish Garden.
Banyaknya terumbu karang di sini membuat berbagai jenis ikan bisa hidup dengan nyaman.
Tapi harus diingat ya, saat snorkeling Anda tidak boleh menyentuh, apalagi menginjak terumbu karang karena akan merusak habitat berbagai jenis hewan laut.
Yang karyanya juga ada di Taman Laut Karibia dan Kepulauan Kanaria.
Cara termudah untuk mencapai spot ini adalah dengan menyewa perahu motor.
Harga sewa Rp600.000 sudah termasuk alat snorkeling dan pelampung.
Keren banget sih di Gili Meno ini.
Ada beberapa spot menarik untuk snorkeling.
Tapi yang tadi saya datengin itu ada Fish Garden dan juga ada Statue Point.
Statue atau patung-patung itu dibuat itu tujuannya untuk menjadi rumah ikan dalam beberapa tahun ke depan.
Jadi nggak heran ya di sini ikannya variatif, bagus-bagus dan juga banyak. Wajib datang ke sini.
Snorkeling membuat perut keroncongan tentu saja ya.
Makanan yang cocok dengan suasana laut adalah ikan segar yang dibakar langsung di pinggir pantai.
Setelah seharian mengeksplor Gili, kita sudah snorkeling.
Sekarang saatnya kita isi perut dulu ya.
Menikmati ikan bakar seperti ini ditemani sunset yang epic.
Ini pas banget buat menutup hari ini.
Di sepanjang pantai banyak pedagang berbagai jenis ikan segar.
Cara tradisional seperti ini adalah cara terbaik untuk menikmati segarnya ikan.
Yang baru saja ditangkap nelayan, ditambah dengan sambal dan campuran minyak bawang putih sangat ampuh untuk memuaskan rasa lapar.
Akhirnya saya menutup akhir pekan kali ini dengan lezatnya ikan bakar dan epicnya sunset di Pulau Lombok.
Anita Mai, Nusa Tenggara Barat.
Lionel Messi tidak mampu membawa Argentina menang melawan Islandia.
Informasi lengkapnya sesaat lagi.